Misalnya nih kayak tadi, minum air es bisa membuat perut buncit.
Atau memanaskan sayur bayam justru bisa memunculkan racun.
Nah, kalau sayur bayam bikin racun bukan emang bener ya?
Kita juga punya nih informasi lebih tepatnya akan seperti apa ya.
Karena kan ya jadi perdebatan tuh akhirnya.
Berikut ini kita akan gali beberapa pernyataan yang beredar di masyarakat terkait mitos.
Atau fakta, minuman dan makanan.
Bagaimana dilihat dari sisi kandungan gizinya.
Kira-kira mana nih pernyataan yang fakta, mana yang hanya mitos belaka?
Pernahkah Anda mendengar pernyataan-pernyataan berikut ini?
Kalau menurut aku fakta.
Karena aku suka makan kacang dan jerawatan kadang-kadang.
Terus terang belum pernah ngangetin ya.
Karena kalau dari orang tua kalau udah 24 jam itu jangan diangetin.
Karena kalau misalnya dia diangetin bisa beracun.
Karena aku sering minum es.
Katanya sih ini kalau minum es kan lemaknya jadi ngumpul gitu ya.
Nah, ini menurutku sih fakta, tapi nggak tahu benar nggak.
Dalam membahas kandungan gizi dan nutrisi suatu makanan, apakah baik atau tidak?
Tidak hanya bisa dilihat dari satu sisi.
Semua itu tidak hanya bisa digolongkan benar atau salah.
Melainkan harus dipahami secara menyeluruh.
Berikut penjelasan dokter dan ahli gizi.
Tan Shot Yen mengenai pernyataan di atas.
Benarkah kacang bisa membuat jerawatan?
Nah, kacang itu memang kita tahu sebagai sumber lemak.
Nah, sumber lemak itu pun dengan catatan ada lemak yang baik, ada lemak yang jahat.
Kacang itu sama seperti semua makanan, gak cuman kacang.
Itu harus kenal proporsi, harus kenal jadwal, harus kenal variasi, harus kenal kombinasi.
Jangan nyalahin kacangnya.
Begitu kacangnya di.
Makan di waktu yang salah, di tempat yang salah, dengan jumlah yang salah, semuanya salah.
Jadi tentu hal ini dapat berbeda-beda dampaknya setiap orang.
Tergantung pada banyaknya kacang yang dikonsumsi.
Selanjutnya, bagaimana dengan pernyataan memanaskan sayur bayam akan membuatnya menjadi beracun?
Menurut Dr. Tan, bayam memang mempunyai senyawa bernama nitrat yang bisa berubah menjadi nitrosamin.
Nitrosamin dapat menghambat hemoglobin dalam menangkap oksigen dalam tubuh.
Jadi untuk yang dewasa kita menengarai bahwa nitrosamin ini menyebabkan kanker.
Tapi ntar dulu ya, yang menyebabkan nitrosamin bisa masuk bukan cuma si bayam yang dia angetin.
Itu pun tunggu bayamnya diangetin 3 kilo.
Nggak ada orang makan bayam 3 kilo kan gitu loh ya.
Dr. Tan menyimpulkan bahwa bayam tidak beracun jika dipanaskan hanya untuk membuat kuahnya lebih hangat.
Tetapi tentu kualitas gizi sayur bayam tidak lagi sebaik sebelumnya.
Karena zat antioksidannya sudah rusak.
Selanjutnya Dr. Tan menjelaskan pernyataan mengenai air es dapat membuat buncit adalah mitos.
Air es bisa membuat buncit jika dicampur dengan minuman yang mengandung gula tinggi seperti sirup, cheese tea, air gula, dan sebagainya.
Jadi yang bikin gemuk itu bukan H2O-nya, es batunya.
Yang dikristalkan, tetapi imbuhannya.
Jadi saluran cerna itu bukan cuma sekedar mengkondisikan makanannya masuk dengan suhu yang sudah diatur.
Tetapi juga makanannya itu juga apa namanya, terkondisikan pula supaya aman untuk si alat cerna yang ada di bawahnya.
Lambung, usus, dan teman-temannya.
Jadi tolong diingat, ini adalah suatu cara berpikir yang terlalu naif yang harus kita luruskan.
Itulah penjelasan dari beberapa pernyataan.
Yang sering kita temui.
Ada lagi pernyataan lain yang bisa dicari kebenarannya?
Sandra Insanasari, Robi Bahtiar, Jakarta.